Didampingi kuasa hukum, 7 finalis Miss Universe Indonesia memenuhi panggilan pemeriksaan penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polda Metro Jaya pada Senin.
Mereka dimintai keterangan seputar dugaan pelecehan seksual saat menjalani karantina yang diisi dengan pemeriksaan tubuh tanpa busana oleh pihak penyelenggara.
Selain korban, dua orang saksi juga dimintai keterangan seputar pemeriksaan tubuh tanpa busana para finalis yang tidak tercantum dalam daftar susunan acara.
Kuasa hukum para korban Melisa Anggreni mengatakan, ketujuh korban sudah memberikan keterangan secara rinci seputar dugaan pelecehan seksual yang mereka alami.
Melisa menyebut pihaknya juga sudah menyerahkan bukti ke penyidik berupa daftar susunan acara selama karantina berlangsung.
Di mana tidak ada agenda pemeriksaan tubuh dalam daftar susunan acara.
Melisa juga menegaskan bahwa ada fakta baru dari hasil pemeriksaan para korban.
Yakni terkait siapa saja yang bertanggung jawab dalam peristiwa ini.
Ya, alhamdulillah hari ini.
Sudah diperiksa keseluruhannya, total ada 7.
Korban yang sudah diperiksa dan memberikan keterangan.
Juga ada dua saksi.
Sudah selesai semuanya memberikan keterangan.
Dalam waktu dekat pihak Polda.
PPA akan memanggil pihak terlapor untuk dimintakan keterangan juga atas apa yang disampaikan oleh para korban hari ini.
Polda Metro Jaya masih terus menyelidiki kasus dugaan pelecehan seksual yang dialami para korban.
Penyidik akan melakukan analisa.
Terhadap bukti dan keterangan dalam sebuah gelar perkara.
Sebelum memutuskan kasus ini naik ke penyidikan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Trunoyudo Wisno Andiko memastikan.
Penanganan kasus ini dilakukan secara profesional dengan melibatkan ahli digital forensik.
Penyelidik juga sudah mendatangi ke tempat kejadian perkara.
Ya, tentu untuk dalam proses penyelidikan.
Dalam proses ini.
Ada satu hal yang menjadi catatan penyidik.
Kemarin sudah disampaikan oleh Bapak Direktur.
Akan melakukan langkah-langkah secara forensik.
Dalam hal ini adalah digital forensik ya.
Ini terkait dengan CCTV.
Kasus ini mencuat setelah salah seorang finalis Miss Universe asal Jawa Barat.
Melaporkan dugaan pelecehan seksual yang dialaminya dari pihak penyelenggara.
Polda Metro Jaya beberapa waktu lalu.
Belakangan diketahui dugaan pelecehan seksual ternyata juga dialami sejumlah finalis Miss.
Universe Indonesia yang lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia.